Keterbatasan fisik tidak menjadi masalah untuk menunaikan ibadah haji.
Seorang calon jamaah haji asal Bangkalan tetap semangat.
Meski ia tidak bisa melihat dan berusia hampir 100 tahun.
Ia pun bersama istrinya siap menunaikan rukun Islam kelima di Tanah Suci.
As'ad, 80 tahun, jamaah haji asal Bangkalan, Madura ini mengalami kebutaan sejak 2 tahun lalu.
Karena usianya yang sudah semakin tua.
Asad melaksanakan ibadah haji dengan istrinya yang sama-sama sudah tua.
Meski usianya tidak muda lagi, namun semangatnya tetap tinggi untuk menunaikan ibadah haji.
Setelah masuk asrama haji, Asad kini harus menjalani pemeriksaan mata di klinik.
Meski mengalami kebutaan, As'ad sudah siap mental untuk menunaikan.
Rukun Islam yang kelima.
Sementara petugas pendamping As'ad akan memberikan perhatian khusus terhadap As'ad dan istrinya.
Karena selain buta dan lanjut usia, keduanya juga harus berjibaku dengan ribuan jemaah lainnya di Tanah Suci.
Lebih hampir.
Lampu.
sekitar sembilan puluh an ke atas
Tahun. Hampir, Sekitar 90-an ke atas. Hampir ya? Mungkin sudah faktor usia, sudah sepuh.
Ini berangkat haji terus didampingin, Mas?
Karena dia dapat porsi lansia.
Memang ada program dari pemerintah, ada opsi lansia.
Bagi tambahan.
Asa dan istrinya rencananya akan berangkat ke Tanah Suci siang ini.
Setelah dikarantina dan diperiksa kelengkapan dokumennya di asrama haji.